Pasangan asal Bandung, Andang Maulana dan Mirzayanti Marhamah,
Berencana akan mudik ke Kota Jambi pada Lebaran kali ini.
Dengan membawa dua orang putranya, yakni Atif Kamal yang berusia 3 tahun.
Dan Makil Mikail yang berusia setahun.
Ini bukan kali pertama mereka melakukan perjalanan mudik.
Setelah sebelumnya pernah mereka lakukan pada Januari lalu.
Perjalanan mudik keluarga yang tinggal di kawasan Cibaduyut, Kabupaten Bandung ini.
Dilakukan dengan perjalanan darat menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk kemudian dilanjut perjalanan udara menuju kota Jambi.
Jika dihitung, total perjalanan yang mereka lakukan bisa mencapai 4 jam dalam keadaan normal.
yaitu 3 jam perjalanan darat dan 1 jam perjalanan udara.
Sebagai orang tua, Andang dan Mirzayanti mengaku ada sejumlah hal penting.
Yang harus dipersiapkan saat mudik membawa balita.
Yang paling penting adalah membawa barang seringkas mungkin.
Kemarin itu kita bawa satu koper besar, satu micro stroller.
Kemudian satu backpack mamahnya.
Kemudian satu tas cemilan Atif, kemudian satu tas saya.
Satu tas saya itu isinya biasanya popok ganti, baju diganti yang darurat.
Selain itu, masalah perbekalan juga menjadi perhatian utama saat mudik.
Karena kan sepanjang jalan nih agak repot ke makan kayak gimana.
Terus agak susah juga cari makanan yang cocok, yang pasti harus bawa cemilan.
Terus selama di pesawat. Nah, ini yang agak repot tuh kemarin pas.
Biasanya telinga sakit gitu kan ya.
Jadi ya tetap caranya ya satu-satunya ya suruh makan terus, jadi suruh ngunyah.
Untuk sekarang bebas deh, mau makan coklat, makan permen, pokoknya bebas, hati bebas ya Bang ya.
Mudik membawa balita memang sering kali merepotkan bagi orang tua.
Perjalanan yang jauh berpotensi membuat balita bosan dan rewel.
Sehingga diperlukan banyak persiapan agar balita bisa nyaman saat perjalanan mudik.
Menurut dokter spesialis anak Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan saat membawa balita.
Pastikan kondisi balita dalam keadaan sehat agar kuat melakukan perjalanan jauh.
Siapkan makanan, minuman, dan camilan agar nutrisi balita tetap terjaga.
Orang tua juga harus memastikan kenyamanan balita selama di perjalanan.
Dengan menyiapkan kursi khusus bayi serta pakaian yang nyaman.
Jika menggunakan kendaraan dengan AC atau pendingin ruangan,
Pastikan balita menggunakan jaket atau baju hangat.
Istirahat setiap 2 atau 3 jam atau jika balita terlihat gelisah.
Tak lupa siapkan obat-obatan seperti obat demam, oralit, dan obat batuk.
Dari kami juga, satu, jangan lupa imunisasi.
Imunisasi itu harus dilengkapi dulu, karena imunisasi itu penting untuk jaga daya tahan dirinya sendiri.
Melawan kumannya sendiri dari balita itu sendiri.
Jadi ada yang belum lengkap imunisasinya, yuk kita lengkapi dulu.
Mumpung masih ada waktu sebelum mudiknya ini dilengkapi.
Bisa ke puskesmas posyandu terdekat ataupun ke dokter anak untuk lihat.
Apa yang ketinggalan kita lengkapi dulu.
Memang betul untuk masa-masa pandemi ini usia balita kita belum ada vaksin untuk COVID-nya.
Jadi bagian kita lah orang tuanya yang harus menjaga bahwa kita semua udah harus booster.
Kita jaga, kita udah vaksin sehingga kita bisa melindungi anak balita ini.
Karena masih dalam masa pandemi, orang tua juga harus memperhatikan protokol kesehatan.
Terutama jika sedang berada di rest area, karena balita masih rentan terhadap berbagai penyakit.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.